Saudara, ada beragam kudapan ciri khas daerah di Indonesia yang biasa digunakan saat Ramadan.
Di Gorontalo ada kudapan yang namanya Tiliaya.
Kudapan ini biasa disantap sejak zaman dahulu sebagai makanan khas saat sahur dan saat acara keagamaan.
Nah, bagaimana pembuatan dan cara penyajiannya? Kita simak liputan berikut.
Tili Ayah, kudapan khas warga Gorontalo yang biasa disajikan saat sahur dan bahkan saat kegiatan ritual keagamaan lainnya.
Tili Aya adalah peninggalan orang zaman dulu yang masih dipertahankan oleh warga.
Tili aya dibuat dari bahan sederhana dan mudah didapat. Proses pembuatannya pun tidak rumit.
Bagi Anda yang ingin mencoba, Anda hanya perlu menyiapkan telur ayam, gula aren, dan santan kelapa.
Gula aren dan telur terlebih dahulu dikocok hingga tercampur rata. Kemudian memasukkan santan kelapa dan diaduk.
Yang perlu diingat, adukan telur dan gula aren harus sesuai takaran santan kelapa yang disiapkan.
Ini perlu diingat agar rasanya pas saat disajikan.
Kurang lebih 30 menit proses pengukusan, tili ayah sudah siap disajikan.
Namun jangan lupa terlebih dahulu dinginkan agar lebih segar untuk disantap.
Bagi warga Desa Religi Bongo, Kecamatan Batudaa Pantai, Kabupaten Gorontalo, pada sahur di awal Ramadan wajib menyiapkan kudapan tili aya.
Tili ayah sendiri diketahui mengandung protein tinggi, lemak, dan karbohidrat memadai yang tentunya dapat menunjang pertumbuhan dan meningkatkan stamina saat berpuasa.
Nah, tradisi yang ada di desa ini biasanya untuk santap sahur malam pertama itu.
Nah, dalam menu sahur yang disiapkan itu, tili ayah dan nasi kuning itu memang sudah jadi bagian yang tidak bisa dipisahkan dari malam pertama sahur.
Nah, agar lebih lengkap, saat mengonsumsi tiri aya, warga setempat biasanya menyajikan dengan menu nasi kuning.
Untuk menyeimbangkan rasa manisnya. Hence Tumilaar, Agustian Syafruddin, Kompas TV, Gorontalo.